Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Calon presiden pada pemilu 2024 Ganjar Pranowo mengaku masih menunggu keputusan KPU tanggal 20 Maret mendatang.
Sambil mengumpulkan data terkait hasil pemilu 2024. Ganjar menegaskan akan menempuh jalur hukum di Mahkamah Konstitusi.
Jika suara yang didapatkan tidak sesuai dengan data yang mereka miliki.
Saat bertemu para seniman dan akademisi di Rumah Butet Kertarejasa di Bantul, Yogyakarta,
Ganjar meminta pihak-pihak yang memiliki kemampuan di bidang informasi dan teknologi.
Untuk membongkar hasil perolehan suara pasangan Capres-Cawapres nomor urut 3.
Ganjar menegaskan akan menempuh jalur hukum di Mahkamah Konstitusi.
Jika suara yang didapatkan tidak sesuai dengan data yang mereka miliki.
Ungkapkan nanti di dalam proses di MK. Untuk mengantisipasi potensi-potensi terjadinya chaos.
Karena kalau itu terjadi, pasti memori kita akan kembali pada cerita.
Maaf dengan segala hormat, Pak Tito.
Adalah kelompok tertentu untuk korban.
Sebagainya itu tidak kita harapkan.
Calon Wakil Presiden Pemilu 2024 Mahfud MD menyebut Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Terus mendorong hak angket DPR RI tentang pemilu 2024.
Mahfud juga menyebut Megawati meminta proses hukum di Mahkamah Konstitusi disiapkan sebaik-baiknya.
Lihat perkembangan, karena Bu Mega itu jauh pikirannya.
Masalah ini belum akan selesai hanya dengan angket atau MK.
Sesudah itu menuju pelantikan Oktober juga mungkin akan banyak dinamika sehingga Bu Mega tidak mau buru-buru.
Bukan tidak mau bersikap tidak dan hukum MK itu didorong agar dikerjakan sebaik-baiknya.